Ternyata dia menguasai mantra-mantra kuno.
Yang sulit diluruhkan.
Kita harus segera keluar dari sini.
Aku khawatir kujang itu akan salah gunakan.
Tapi bagaimana caranya?
Kita meluruhkan mantra tunggal panelukan ini.
Karena mantra ini.
Nyaris tidak ada yang mengenali lagi.
Mari kita gunakan.
Ini saatnya ibu membangunkanmu.
Saatnya ibu membangkitkanmu.